Sebagai sosialisasi kepada masyarakat agar mengerti, agar mengetahui bahwa IMD Indonesia.
Mercusuar Dunia, Mr. Doni Pedro melunasi hutang Indonesia untuk kesejahteraan seluruh rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Pasangan suami istri Amin Gatot dan Dwi Susanti yang membuat tiga video sosialisasi King of the King Doni Pedro.
Di tiga lokasi yang berbeda, di antaranya di wilayah Nganjuk dan Ngawi, Jawa Timur.
Diperiksa secara tertutup oleh kepolisian Resor Nganjuk pada Kamis siang.
Dari hasil pemeriksaan, motif kedua pasutri membuat video untuk memenuhi permintaan Doni Pedro.
Yang mengaku sebagai Raja Bank Dunia dan memiliki 60 ribu triliun rupiah di Bank Dunia.
Mereka mengaku membuat video hanya untuk kalangan pribadi, tidak untuk disebarkan.
Ada iming-iming dari saudara Doni Pedro yang mana
Apabila yang bersangkutan itu membuat video, kemudian dikirimkan ke Mr. Doni Pedro.
Maka setiap videonya itu akan dibayar dengan uang senilai 1 miliar rupiah.
Di Kabupaten Nganjuk tercatat sekitar 40 orang yang mengikuti Indonesia Mercusuar Dunia.
Dan membuat tiga video yang sama.
Tak hanya itu, mereka juga sudah mengumpulkan uang sebanyak 30 juta.
yang kemudian dipengaruhi
Uang tersebut sebagai sarana pembuka untuk mencairkan dana 1 miliar rupiah.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.